Tidak terima ditegur warga lantaran memacu kendaraan di jalanan desa.
Seorang pria diduga anggota kepolisian menodongkan pistol ke arah warga Desa Tambakrejo,
Kabupaten Waru, Kabupaten Sidoarjo, Senin malam.
Pria ini kemudian menembakkan senjata dua kali ke udara di hadapan warga.
Sebelum akhirnya kembali memacu kendaraannya dengan kecepatan tinggi.
Warga kemudian melaporkan kejadian ini ke Polresta Sidoarjo.
Kamis siang, identitas pelaku penembakan diketahui adalah Brigadir Polisi ACA.
Dari pemeriksaan Propam Polrestabes Surabaya, Wakapolrestabes Surabaya AKBP Hartoyo mengatakan.
Saat kejadian, Brigadir ACA sedang terburu-buru mengantarkan istrinya yang akan melahirkan.
Sehingga timbul keributan dengan warga.
Brigadir ACA kini diamankan Propam Polrestabes Surabaya dan terancam sanksi disiplin.
Disiplin yang tegas, artinya tidak ada toleransi.
Bahwa perilaku yang seperti itu tidak patut untuk dilakukan.
Kemudian akan menjadi koreksi buat kita tentunya Polrestabes Surabaya.
Selain mengamankan Brigadir ACA untuk diperiksa,
Si Propam Polrestabes Surabaya juga telah mengamankan senjata api miliknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.